Sangat tidak menyangka akan mengalami peristiwa menyakitkan seperti ini dalam hidup saya.

Ini diwajibkan menunjukkan surat dokter.
Momen apa tuh yang bikin lu akhirnya nekunin basket tuh waktu itu?
Makanya dengan jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.